Twitter meminta seluruh penggunanya untuk mengganti password akun Twitter yang saat ini aktif.
Sebanyak 330 juta pengguna Twitter, termasuk Anda, diminta untuk mengganti password yang Anda miliki.
Hal ini karena perusahaan menemukan kerusakan sistem internal yang menyimpan password pengguna tanpa sistem keamanan enkripsi yang cukup.
Twitter menyatakan masalah ini telah diperbaiki dan tidak ada bukti password yang bocor atau disalahgunakan.
Meski demikian, Twitter tetap meminta seluruh penggunanya untuk mengganti password mereka sebagai langkah pencegahan atau antisipasi.